Would strongly recommend sort of a solar plus battery combination or wind plus solar.
Desalination or desalinated cubic meter of water by 90%, like what happened with
The PV. Who is going to support the R&D in this era, not the developers?
pemerintah yang berkembang juga perlu r d
Something that I would encourage everyone in the room to look at is, and you touched on that briefly, is that the cost of solar power has dropped dramatically over the years. So if you were
To say, look at the cost of solar power 5 years ago or 10 years ago or 20 years.
Ago, it would have seemed cost prohibitive.
But the cost of solar power today is extremely low. And the cost of batteries to store the energy has also dropped.
Dramatically. The cost of battery storage of electricity.
Has dropped by a factor of 10 in the past 5 years. So
Many of the studies that were done were done in times past when batteries were very expensive.
And solar power was very expensive. And I would just encourage everyone to basically take an
Batteries, and I think you'll find that you're pleasantly surprised. So, all right, time to wrap it up.
jadi jika anda melihat harga daya solar
And I hope you have a fantastic conference. Thank you. Thank you, Mr. Elon Musk.
Return to respective seat. Your Majesty, Excellencies, distinguished guests, ladies.

10th World Water Forum 2024. Let us honor the memory of His
juga telah meningkat secara dramatis
Resources Management in addressing the King.
Kingdom's water security. A tribute.
To an individual or a group of natural or legal person, whether public or private, and in.
Integrated to reward actions that promote the protections and preservation.
Of water resources, improvement in their management.
Reuse of wastewater, as well.
As raising awareness among the populations about water issues.
This is the King Hassan II Great.
World Water Prize. Ya, Saudara.
Breaking News Kompas TV yang menyiarkan.
Saja tadi Elon Musk sebagai CEO SpaceX dan juga.
Pendiri atau penemu bisnis mobil listrik Tesla memberikan.
Menggunakan energi cahaya matahari atau solar.
Adanya polusi udara dan juga keramah lingkungan, pentingnya ramah lingkungan dalam menggunakan sarana transportasi yang saat ini berada di Indonesia. واجب المسؤولية يتطلب اليوم اتبنى اختيارات مستدامة ومتكاملة والتحلي بروح التضامن والفعالية.
مخطط الوطني الجديد للماء الذي ندعو إلى التعجيل بتفعيله. Beberapa hari yang lalu Elon Musk juga sempat berada di salah satu puskesmas di Bali untuk mengembangkan bisnisnya di Indonesia. ونريد التركيز هنا على بعض التوجهات الرئيسية: ضرورة إطلاق برامج ومبادرات أكثر طموحا.
Dengan meresmikan pemasangan internet Starlink. واستثمار الابتكارات والتكنولوجيات الحديثة في مجال
Di acara World Water Forum kali ini juga dihadiri Presiden Joko Widodo.
Yang juga melakukan sejumlah pertemuan bilateral di sela-sela KTT itu. System, a continuation of the visionary water policy initiated by the late His Majesty King Hassan II, the
Selain pebisnis dari Amerika Serikat Elon Musk, ada juga beberapa perwakilan negara sahabat yang hadir di World Water Forum ke-10 ini. Morocco has an important hydraulic infrastructure and internationally recognized expertise. This infrastructure has guaranteed the availability and accessibility of water, which contributed to the
Perhelatan World Water Forum ke-10 dipantau langsung oleh jurnalis kami, jurnalis Kompas TV yang ada di Bali, Nanda Aprilia.
Nanda, tadi Anda sudah juga ikut sama-sama menyaksikan sambutan yang diberikan oleh CEO SpaceX ya, yang juga pebisnis terkenal dari Amerika Serikat, Elon Musk.
Malam tadi juga sudah dilaksanakan nih gala dinner oleh Presiden Jokowi.
Kalau kita melihat bahwa hari ini akan ada opening ceremony, kemudian akan disusul dengan rangkaian high level meeting atau pertemuan antar kepala negara.
Kemudian juga akan ada bilateral meeting hingga ministerial meeting.
Kemudian nanti juga akan ada pertemuan yang akan mempertemukan Puan Maharani.
Kemudian kalau kita melihat pada sore hari nanti juga untuk kepala negara baik ke delegasi dan juga peserta World Water Forum ini akan berkunjung ke kawasan mangrove Taman Hutan Raya I Gusti.
Ngurah Rai sekitar pukul 3.30 sore waktu setempat.
Nah, bisa dilihat sebenarnya Radi untuk rangkaian acara World Water Forum ini merupakan sebenarnya sudah hari ketiga yang di mana opening ceremony-nya baru diselenggarakan hari ini.
Artinya 2 hari kemarin juga sudah ada serangkaian acara perhelatan World Water Forum dimulai di hari pertama di tanggal 18 Mei 2024 kemarin dan rencananya sampai dengan tanggal 25 Mei 2024 nanti.
Di tanggal 18 dibuka oleh agenda Balinese Water Purification Ceremony yang juga dilanjutkan kemarin ada welcoming gala dinner.
Ini sebagai upaya ataupun tindak bahwa Indonesia menyambut para tamu undangan, khususnya tamu-tamu VVIP, kepala negara ataupun juga pejabat setingkat menteri.
Ini hadir di forum yang sudah berada di Bali.
Untuk beberapa pihak yang memang sudah terkonfirmasi ataupun juga sudah tiba di venue.
Pelaksanaan dari World Water Forum ini yang bertempat di Nusa Dua, Bali.
Setidaknya informasi yang kami dapat tersebut dari 10 menit yang lalu.
Tentu dalam rangkaian World Water Forum, Radi dan juga saudara, selain main event, ada juga side event.
Kemudian kalau untuk side event juga akan berlangsung selama 8 hari.
Dimulai dari tanggal 18 sampai dengan 25 Mei 2024 nanti.
Salah satu side event ini akan juga dilakukan seperti pawai budaya.
Kemudian di hari bersamaan side event juga akan digelar hari ini.
Tepatnya Fair and Expo yang nanti akan dibuka pada pukul 1 siang nanti.
Yang menjadi pertanyaan di sini Radi, tentu sebenarnya apa tujuan diadakan Forum Air Dunia ini.
Tentu di sini menjadi ajang yang sangat bisa menjadi solusi untuk para pemangku kepentingan khususnya di sektor air.
Untuk mencari bagaimana kemudian penyelesaian, kemudian juga bagaimana regulasi-regulasi yang akan disepakati bersama.
Ini juga menjadi ajang untuk mempelajari satu sama lain bagaimana masing-masing negara ini menyelesaikan permasalahan.
ini juga menjadi ajang untuk mempelajari satu sama lain bagaimana masing masing negara ini menyelesaikan permata air
ini juga menjadi ajang untuk mempelajari satu sama lain bagaimana masing masing negara ini menyelesaikan permata air
dan kalau untuk indonesia sendiri radhi indonesia juga tentu ini menjadi ajang ataupun tombak mempercepat mereka

Atau tujuan pembangunan berkelanjutan.
Ini juga menjadi visi dan misi bahwa ke depan Indonesia diharapkan di tahun 2030.

Tidak hanya itu, Radin juga saudara, ada faktor-faktor ataupun dampak-dampak lain dari forum perhelatan Forum Air Dunia di Bali ini.
Harapannya juga tentu akan menumbuhkan beberapa hal seperti halnya keuntungan di sektor pariwisata Indonesia.
Karena kita tahu bahwa perhelatan ini dilaksanakan di Bali, kemudian juga ini bisa berpengaruh tentunya untuk sektor pariwisata di Bali.
Setidaknya kemarin disampaikan untuk investasi oleh Menteri Menko Marves Luhut Binsar Panjaitan.
Ini bisa menjadi harapan juga bahwa akan tumbuhnya investasi senilai 9,4 miliar US dollar untuk Indonesia.
Khususnya di menghasilkan 120 proyek strategis di bidang air dan juga sanitasi.
Ini juga dapat membantu ataupun mendukung Indonesia agar lebih tumbuh lagi.
Sementara itu Radi, secara rangkuman singkatnya untuk hari ini dan juga tujuan dari World Water Forum.
Kita akan lihat bagaimana sampai dengan saat ini memang sudah masih terus berlangsung.
Siapa-siapa saja yang hadir juga kalau tadi saya sampaikan untuk dari kepala negara dari negara lain.
Kalau dari dalam negeri, kalau tadi saya melihat di jajaran depan duduk juga para petinggi negara seperti tadi ada Menteri Pertahanan Prabowo Subianto.
Yang juga ada juga dari Ketua DPR tadi Puan Maharani bersama dengan jajaran menteri, tadi ada Menko Marves sejajar dengan Menteri Luar Negeri Retno.
Kemudian juga kami melihat ada Menparekraf juga turut hadir.
Dan juga tentu adalah dari Menteri PUPR yang selaku juga menjadi ketua harian dari World Water Forum ke-10 di Bali ini.
Kita akan lihat sampai dengan saat ini sudah masuk dalam proses speech speaker.
Di sini ada dari President World Water Council, Loic Pecon, yang tengah melakukan speaker ataupun juga speech-nya.
Kita lihat sampai dengan saat ini juga masih berlangsung, di mana tadi juga menyapa tampaknya Elon Musk yang lebih dulu menyampaikan note speaker di awal pembukaan.
Sementara demikian Radi, balik ke studio.
Ya, tadi juga kita menyaksikan di pembukaan World Water Forum ini juga dirangkai dengan tayangan video of King Hassan II Great World Water Prize.
Sebagai visualisasi dukungan perlindungan dan pelestarian sumber daya air ya.
Untuk meningkatkan pengelolaan, penggunaan kembali air limbah, serta peningkatan kesadaran di kalangan masyarakat.
Nah, untuk informasi sendiri dari Presiden Joko Widodo nanti sepertinya akan juga menyampaikan pidatonya ya atau keynote speech-nya.
Sudah adakah informasi, tentu saja dalam konteks penggunaan air ataupun juga perhelatan World Water Forum ini?
Apa yang akan disampaikan kira-kira oleh Presiden nanti?
Kalau kita mengutip apa yang disampaikan setidaknya oleh Presiden Republik Indonesia Joko Widodo di Welcoming Gala Dinner kemarin.
Tampaknya Indonesia memang begitu gigih.
Yang juga begitu mendukung untuk memeratakan sumber daya air bersih dan juga sanitasi dunia.
Begitu setidaknya yang disampaikan dalam welcoming gala dinner kemarin di hadapan kepala negara dan juga tamu undangan VVIP lainnya.
Artinya melihat dari bagaimana persiapan Indonesia sampai dengan saat ini.
Kemudian juga pencapaian-pencapaian Indonesia khususnya untuk bagaimana pengelolaan sumber daya air.
Ini juga bisa menjadi tonggak juga menunjukkan bagaimana sudah kemajuan Indonesia khususnya di pengelolaan air sendiri.
Karena kalau melihat dari bagaimana
Track record Indonesia untuk pengelolaan air dan juga mewujudkan tadi salah satu tujuan dan utamanya adalah salah satunya adalah mewujudkan pembangunan berkelanjutan atau Sustainable Development Goals di tahun 2030.
Untuk mewujudkan bahwa pengelolaan sumber daya air dan juga sanitasi ini bisa merata di seluruh Indonesia.
Dan ini dilihat bahwa memang kalau Indonesia sendiri ini masuk ke dalam 4 besar kalau untuk tingkat ASEAN.
Artinya prestasi-prestasi Indonesia ini juga akan ditonjolkan juga.
Tentu nanti akan ada pembahasan lain, Radi dan juga saudara, dalam forum ini.
Setidaknya untuk tahun ini World Water Forum yang digelar di Bali ada 4 isu besar yang akan digodok ataupun di.
Dibahas secara mendalam atau secara spesifik untuk dicari solusi dan juga regulasi tata kelola terkait dengan pengelolaan sumber daya air ini seperti apa.
Empat isu besar tersebut di antaranya adalah terkait dengan konservasi air, kemudian air bersih dan sanitasi, ketahanan pangan dan energi, kemudian mitigasi bencana alam.
Nah, kalau melihat dari empat isu besar ini, untuk Indonesia sendiri, ini memang lekat sekali untuk isu yang keempat terkait dengan mitigasi bencana alam.
Kenapa? Karena kita tahu beberapa.
Atau belakangan ini Indonesia khususnya di Sumatera Barat baru saja terkena dampak terkait dengan bencana alam.
Artinya ini menjadi tonggak juga ataupun juga melihat bagaimana nanti sikap yang akan diambil Indonesia.
Apakah secepatnya akan ada solusi, kemudian juga akan secepatnya diterapkan juga untuk bagaimana penanggulangan bencana alam di Indonesia.
Kemudian ini akan juga penting tentu untuk tadi sektor investasi dan juga bagaimana langkah ke depan Indonesia untuk mewujudkan.
Sustainable Development Goals di tahun 2030, air, pengelolaan air bersih dan sanitasi bisa merata di seluruh daerah.
Artinya kita lihat bagaimana kerjasama tentu di World Water Forum yang digelar selama 8 hari ini, Radio dan juga saudara.
Kemudian apa regulasi-regulasi yang nanti akan disampaikan.
Setidaknya juga Radi, dari forum ini Indonesia juga ada 4 usulan yang akan disampaikan juga dalam forum ini.
Empat usulan tersebut adalah terkait.
Dengan Center of Excellencies on Water and Climate Resilience atau membentuk badan baru pengurus pembangunan sektor air dan dampak perubahan iklim.
Ini manajemen pengelolaan air di pulau kecil dan menetapkan World Lake Days atau Hari Danau Sedunia.
Artinya poin-poin ini diharapkan akan dideklarasikan dan diserahkan ke PBB yang harapannya isu krisis air bersih dan perubahan iklim.
Menjadi agenda di PBB dan akan dibahas lebih lanjut lagi.
Lebih lengkapnya juga nanti tentu saja kita menantikan isi pidato yang disampaikan oleh Presiden Joko Widodo.
Di hadapan para peserta KTT World Water Forum ke-10 ini, termasuk mungkin disaksikan juga oleh para kepala negara.
Yang hadir dalam World Water Forum, termasuk juga CEO SpaceX Elon Musk.